Sulawesi Barat merupakan provinsi dengan pertumbuhan ekonomi tertinggi kedua setelah Bangka Belitung.
Dengan PDRB 0,27% terhadap PDB nasional.
Ditambah lagi potensi hasil alam yang berkualitas.
Yakni penghasil kakao terbaik se-Asia Tenggara.
Serta penghasil terbesar kopi, kelapa sawit, cengkeh, dan batu bara.
Potensi alam tersebut membuat provinsi termuda Indonesia ini banyak diminati oleh investor.
Dalam mengoptimalkan potensi tersebut,
Bank Indonesia secara resmi membuka Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulawesi Barat.
Tepatnya di kota Mamuju.
Dalam sambutannya, Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo menyampaikan,
Sebagai lembaga dengan otoritas pengawasan makroprudensial.
Bank Indonesia berkomitmen menjaga pertumbuhan ekonomi agar tetap merata di seluruh Indonesia.
Bapak Ibu yang kami hormati, kehadiran Bank Indonesia adalah
Sebagaimana kita ketahui, Bank Indonesia adalah satu lembaga negara.
Yang juga diminta untuk hadir di dalam Undang-Undang Dasar.
Dan dicanangkan bahwa Bank Indonesia sebagai lembaga negara yang independen.
Kiranya Bank Indonesia dapat menjalankan tugas sebagai otoritas moneter, otoritas sistem pembayaran.
Otoritas Peredaran Uang, dan Otoritas Pengawasan Bank melalui pengawasan makro.
bapak ibu yang kami hormati dan kita berterima kasih kepada anda untuk memperkenalkan kami untuk melakukan ini
Hormati, tentu sungguh kita akan menghadapi cukup banyak tantangan ke depan.
Dan kiranya Bank Indonesia hadir di Sulawesi Barat ini akan berkomitmen.
Untuk bersama-sama dengan pemerintah daerah dan seluruh pemangku kepentingan dan masyarakat Sulawesi Barat.
Untuk bersama-sama kita memajukan Sulawesi Barat bersama.